MUI telah mengeluarkan fatwa nomor 28 tahun 2020 tentang sholat Idul Fitri yang dilaksanakan di masa pandemi COVID-19.
Sholat Id yang dilaksanakan pada 1 Syawal 1441 Hijriah kali ini hanya bisa dilaksanakan di kawasan yang terkendali atau bebas dari wabah COVID-19.
Jika tidak, maka dibolehkan untuk sholat Id di rumah masing-masing.
Sebagian masyarakat Kota Bandung menanggapi dengan positif fatwa MUI itu.
Untuk tahun ini mungkin ya gimana juga istilahnya dengan adanya wabah ini ya kita harus bersabar diri begitu.
Ya rindu sih rindu ya Pak, artinya sesuatu yang biasa kita lakukan gitu ya, rame-rame gitu ya, bermusafaha dengan orang banyak.
Sekarang ya di rumah saja, kemungkinan kita bermusafahah dengan orang-orang lain juga riskan ya.
Kita makan ngikutin aja pemerintahan aja, harus di rumah, di rumah nggak apa.
Karena tahu kan, semua tahu seluruh sekarang ditetapkan di rumah aja peribadahan.
Pembatasan sosial berskala besar Jawa Barat yang akan berakhir pada tanggal 19 Mei 2020 bisa berdampak pada pelaksanaan sholat Idul Fitri.
Jika memang daerah ini dinyatakan terkendali oleh pemerintah, maka sholat Id bisa dilaksanakan.
Namun kemungkinan ini ditanggapi dengan hati-hati oleh beberapa masjid yang ada di Kota Bandung.
Banyak orang yang dari berbagai arah.
Datang ke masjid ini dan kita agak susah mendeteksinya.
Ya, kalau dari segi aturan SOP WHO, dari segi kesehatan bisa saja kita umumkan.
Tetapi tatkala jemaah sudah berbondong-bondong, ini tidak mudah mengendalikannya.
Sebagai persiapan, barangkali hari ini kita juga akan rapat pengurus untuk menentukan apakah sholat Idul Fitri ini kita adakan.
Tapi tetap mungkin dengan SOP ya, sebagaimana standar untuk COVID-19 ini dilaksanakan dengan physical distancing, dengan suhu, dan juga masker.
Hari Raya Idul Fitri pada 1 Syawal 1441 Hijriah diperkirakan jatuh pada tanggal 24 Mei 2020.
Wilam Nasution, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.